Namun juga memicu kontroversi para penggemar.
Sementara pendapatannya tercatat senilai 1,33 miliar dolar AS.
Teriakan minta tolong istri Ferdy didengar oleh Bharada E membuat Brigadir J merespon dengan tembakan.
Dalam acara Partai Amanat Nasional yang digelar di Bandar Lampung baru-baru ini.